Meluncur dari ketinggian 7 meter di bendungan aliran irigasi.
Keberhasilan Timnas Esport Indonesia menjuarai AFC Asian Cup tahun ini menjadi kabar gembira bagi masyarakat yang memang merindukan gelar dan juga prestasi Timnas Garuda.
Nah, karena itu kita harap ada problem di internal Egianus dan pasukannya itu bisa diselesaikan cepat.
Atau orang yang sakit jantung pun juga harus berolahraga kan.
Kalau sampai cabai 120 ya ada kengeluan sedikit gitu.
Varian Corona Ihu atau varian B1640.2 jadi pembicaraan setelah ilmuwan dari Perancis.
Bahwa kalau memilih Gibran punya potensi menurunkan elektabilitas Pak Prabowo.
Bahwa dengan harapan kita.
Wisata mangrove yang ada di Desa Mekarjaya ini terjadilah kendala.
Itu gejala yang terjadi pada anak-anak ini.
Sehingga dia butuh kesenangan atau pelesiran atau healing di luar sekolah. Gitu.
Kalau tinggal di kawasan adat itu banyak pantangan-pantangan yang harus kita jaga.
Kita suruh atau kita minta sesuatu.
Nah, kita tentu berharap covid tidak naik.
Karena kapan kita tidak menggunakan dua bahasa,
Membangkitkan animo warga untuk bepergian.
Mereka bilang ya mereka fine fine aja karena mereka udah banyak international player juga yang kayak kamu gitu lah.
Langsung saja meluncur ke kawasan Jakarta Timur.
Terus kemudian untuk penentuan waktu berbuka maupun waktu mulai sahurnya.
Tentang pemain IBL yang katanya.
Jadi menurut saya ini harus ada upaya negosiasi yang baik sih.
Nah, menurut lu ada yang menarik pandangan lu gak?
Misalnya masing-masing harus membawa makanan sendiri, peralatan sendiri, kemudian.
Kenapa pemain asing nggak masuk dari preseason?
Bukan tentang ganjaran apa yang ia terima ketika mengobati.
Pak Jokowi otomatis juga pindah partai.
Ketua Ikatan Wartawan Online Provinsi Lampung berikut ini.
Soalnya kalau tiga kita lebih banyak main di luar terus main lari-lari keliling-keliling gitu lah.
Soalnya pertama kalau gue kenapa gue milih Yuda untuk masuk.
Udah pasti kalau ada ngutak-ngatik.
Dibandingkan labu yang lainnya.
Selanjutnya 30 butir kelapa yang sudah dibersihkan kemudian diparut dengan menggunakan mesin parut seperti ini.
Menjaga laut dengan metode kearifan lokal seperti sasi menjadi salah satu cara untuk melindungi biota laut di sekitar laut Kampung Adue.
Jadi begini Mevri, tentang definisi daripada heat wave atau gelombang panas itu sendiri.
Penyalaan kembali atau penyalaan ulang.
Oh, pantas benar benar. Kalau mama berarti nggak ada olahraga gitu atletik ya?
Selain dijemur, pisang juga diasapi beberapa kali agar kandungan airnya berkurang.
Ya banyak yang nggak sembuh, banyak.
Lu tapi kemarin yang apa?
Mengatakan baru sekitar 15%.
Hengki pas lagi diumumin.
Tapi kita tidak rugi loh ngundang Reja.
Walaupun dia sempat absen beberapa game kan.
Yang menawarkan pengalaman mudik yang berbeda.
Salah satu kafe yang paling besar di Airmadidi.
Permainan Reza Guntara semakin berkembang.
Itu mesti juga menyiapkan nama.
Ya, jadi kita ada potensi rob di utara Jakarta.
Memainkan karakter berbagai profesi.
Siti Aryawatin salah satunya yang sering berkunjung bersama anak dan suaminya dari Lamongan, Jawa Timur agar mendapat ketenangan.
Davis Bertans itu 80 loh Lex 5 tahun.
Cara penyeduhan tehnya seperti apa.
Sekarang ada 13 partai politik.
Atau justru sebaliknya Presiden Jokowi lah yang aktif kemudian mendorong Golkar dan juga PAN.
Selama bertahun-tahun Inggris mengerahkan senjata.
Burung maleo sangat sensitif terhadap pergerakan di sekitarnya. Saya dan Hanapi pun harus mengendap-endap.
Ini ramai kemudian isu reshuffle dan lain-lain.
Karena kita memaknai debat itu saling mengungguli dan saling menjatuhkan di antara masing masing capres sejak awal.
Hari ini saya belusukan di hutan ya Pak ya.
Hal ini dilakukan seiring terbitnya peraturan baru lewat surat edaran Kementerian Perhubungan Nomor 23 Tahun 2022.
Wah, gue jujur aja ya bro, gue rada tiap hari masih keluar sih bro.
Ini kan lebih daripada ikut penataran ya.
Karena ini juga menyebabkan berdampak terhadap pemain dari negara lain ya Pak Gatot.
Demikian laporan yang disusun oleh Alan Lee untuk SBS News.
Yang berkenaan dengan kebijakan untuk menciptakan kelancaran.
Emang Yuda paket yang komplit menurut gue untuk ini ya.
Tentu Pak Jokowi penting untuk mengulang tradisi di tahun 2004.
Jadi daripada kita menimbang-nimbang antara manfaat dengan madorotnya dan manfaatnya sangat sedikit.
Namun, patela yang digunakan tidak akan selebar seperti yang saya gunakan ini.
Padahal kalau ngomong jam ini udah masuk siang.
Maka sebagai kepala negara seharusnya Jokowi juga berada di atas semua golongan.
Aku nggak dapat minute play di situ.
Sebenarnya apa sih Pak maksud dari gelombang panas yang terjadi di beberapa negara Asia ini?
Bagus, nggak usah jadi 6 jam terus jadi 5.30 atau 5.
Pelaksanaan tasyakuran oleh keluarga Presiden Joko Widodo.
Kalau dari kesehatan, apakah atlet-atlet kita itu sehat?
Dan untuk warga yang ingin membeli rumah dengan KPR ya Pak.
Mie memang tidak pernah hilang ya penggemarnya.
Secara dia udah punya pengalaman di 3x3.
Orang-orang yang berada di dalam hubungan yang toksik sering tidak sadar bahwa mereka sedang menjalani hubungan yang tidak sehat.
Di tahun 2014 sendiri?
For your info, tahap proses pembuatan oyek ada dua kali penjemuran.
Gak ada opsi lain gitu kan untuk scoringnya Bima Perkasa gitu kan.
Jumlah pemudik tahun ini meningkat 40% dibandingkan mudik Lebaran pada tahun 2019 sebelum pandemi merebak.
Semuanya ada di situ dan kita nggak mengurangi sama sekali. Jadi itu lebih apa ya, efeknya lebih.
Namun, apabila ada permintaan dari pengguna jalan.
Gue yang lebih lucu lagi, lu sempet baca.
Pinter padahal. Jadi saya dianggap.
Selasa sore, Taman Tebet atau Tebet Eco Park ramai dikunjungi warga.
Ya, kalau di sini juga gue lihat mukanya Vincent juga ikut putus-putus.
Bahwa ada kertas suara tidak sah.
Lalu ada selada. Lalu ini tadi saya sudah meracik bumbu atau saus yang kesukaan saya, yaitu adalah
Pak Obot, semoga Pak Obot sehat selalu, bisa ngajar lagi, bisa nganterin kami ke rumah, ke sekolah gitu.
Rp187,32 per saham.
Kepala ekonom di Australian Institute, Greg Jericho, mengatakan.
Tapi pada waktu kejatuhan Pak Harto, banyak orang yang sebelumnya itu iri dengan saya, mencoba menjatuhkan saya.
Karena kalau Michelle, kalau detik-detik terakhir dia mulai gugup, jadi harus kasih bola ke CO.
Curangnya mereka tidak berikan data.
Ada 5 ruangan berisi tantangan-tantangan yang harus diselesaikan dalam waktu tertentu.
Pace-nya, jaraknya jangan sampai gue lupa matiin.
Penurunan itu bukan hanya semata-mata faktor minat.
Terima kasih Pak, kekecewaan kami bisa sampaikan.
Sehingga anak-anak tahu misalnya potensi yang ada di desa saya itu apa.
Selanjutnya kita iris mentimun sebagai pelengkap.
Oh, belum mantap-mantap ya. Cuman.
Udah lulus, udah pokoknya yang nggak lulus kan fisik. Fisik kan soalnya nggak bisa lari, nggak bisa ngapa-ngapain. Iya.
Ini terlalu bertele-tele, terlalu panjang atau gimana, Bu?
Sejak beberapa generasi sebelumnya, itu memang petani sudah menanam sorghum.
Memenuhi cara-cara konstitusi.
Sinyal kenaikan harga BBM semakin menguat.
Terakhir kami wawancara dengan kelompok OPM.
Tapi artinya mau bicara soal KKR.
Belum bisa menunjukkan potensi terbaiknya lah.
Ini artinya bahwa semua penyidikan itu harus diulang lagi dari awal begitu, Bang?
Yang kedua adalah terkait dengan narasi perkosaan.
Kalau dari air laut itu rata-rata kan 2%.
Di sini proses penyembuhan dilakukan dengan pendekatan humanis.
Tapi bu si pemain barunya Hang Tuah.
Ngelatih sekolah Gimbaknya itu di tahun.
Sibatu mangara metta naeja.
Tapi harapan sentimen-sentimen tadi, harapannya supaya harga minyak global itu bergerak turun.
Dan tentu saja yang menyaksikan melalui tayangan televisi atau streaming.
Tak hanya menjadi alternatif untuk keluar dari ancaman krisis pangan.
Jadi orang Afrika yang datang itu udah pasti orang India juga.
Tepat, dia harus ketemu sama dia di support.
Iya, katanya rumornya gitu kan. Dibanding dia ngambil Lamelo katanya.
Antara Rp40.000 sampai Rp60.000 per kilogramnya. Semakin besar udang, wah, harganya semakin.
Pemuda lulusan sekolah menengah atas ini.
Tentang seberapa jauh validitas informasi yang diberikan itu layak untuk dijadikan sebagai pijakan hukum.
Ya bukan ya dari sejarah dia segala macam.
jenny nixon adalah hanya salah satu dari banyak orang yang menerima penyakit kronis
Gue udah analisa per tanggal 22 Maret.
Dan perekonomian global belum sepenuhnya pulih dari dampak pandemi COVID-19 seperti IMF, Bank Dunia, dan juga Presiden Joko Widodo juga mewanti-wanti adanya ancaman resesi.
Ini juga menjadi sorotan kita semua karena pertama kalinya ekonomi negara maju pertumbuhannya minus di 0,6%.
Itu melakukan itu atas desakan dari Pak Desra.
Mereka berusaha untuk menghidupkan suasana damai.
Saya membuat sebuah musik dan musik itu dinyanyikan oleh orang lain.
Aduh, Diego nunjuk nih orang tua. Ayo.
Sekitar 15-20% orang luka diabetes itu sangat berisiko tinggi diamputasi.
Peneliti TIFA Foundation, Shirley Haristia menyebutkan bahwa harmonisasi aturan dan kewenangan
Yang di nama timnya apa gitu kan.
Tergantung siapa yang dipercaya sama coach itu sih.
Pakai tali dan batang pohon berukuran 1 hingga 2 meter sebagai tuas pengukit untuk mencabut singkong dari dalam tanah.
Bagi warga yang terdampak pandemi.
Tapi Indonesia negara yang mampu menghadapi.
Mendekati TPNPB dan juga mendekati.
Sudah mencakup wilayah Jakarta, Tangerang, Depok, hingga Bekasi.
Maksudnya nggak nonjol banget lah istilahnya. Ya
Duet Reza dan Vildan akan kembali lagi nih.
Kompetisi sehat itu datang dari regulasi yang jelas.
Season ini kan si Stefan Eno bagus kan.
Jakarta ini harus didukung dengan sifat disiplin warga untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Menginaplah di homestay-homestay yang tersedia.
Ataukah sperma itu datang dari sebuah aktivitas seksual yang sifatnya konsensual, alias mau sama mau.
Jadi memang syaratnya seperti itu.
Jadi nggak semuanya kondisi itu bisa.
Thank you banget, thank you banget kok waktunya kok.
I have a 2-year recovery, so.
Tapi lama-lama kan kita tidak bisa menahan itu lagi.
Kalau mengharapkan dukungan dari Pak Jokowi.
Juga bisa dengan desa-desa setempat gitu.
Salah satunya dengan menggunakan jasa fotografer.
Sampai dengan bahkan nanti di November Desember ada SEA Games.
Sebenarnya kita memaksimalkan apa yang kita punya.
Nah, kalau melihat apa yang terjadi sekarang, Citayam Fashion Week.
Is an important commitment and at the
Soalnya PJ kan kalau kita lihat emang dia spesialisasinya mungkin di guard-guardnya ya.
Oleh karenanya rupanya ACTU itu merencanakan untuk mengadakan penyelidikan terhadap harga-harga yang selalu melambung itu.
Mau zone, mau press, mau enggak gitu ya.
Banyak hal saya kira perlu kita lakukan, termasuk juga insentif pemerintah terkait komunikasi dengan dunia usaha dan sebagainya itu masih sangat minim.
Dan penyekatan sendiri dilakukan, yakni dengan cara dua lajur kendaraan.
Bertanya di mana tempat kuburan orang orang yang selama ini sampai saat ini belum ditemukan jenazahnya.
Dan rekomendasi ekspor terhadap material yang akan diekspor.
Iya sih, perlu big man sih mereka ya.
Partai-partai yang lain juga kurang suka dengan kehadiran dia ya.
Iya, itu tinggi dia. Tinggi-tinggi sih.
Ya, saya sendiri sebenarnya.
Untuk evaluasi apabila terjadi kendala pembelajaran jarak jauh.
Tinggal berdoa Hang Tuah kalah terus di dua pertandingan terakhir.
Ada tim Rimbakara namanya.
Penyakit ini kini masuk daftar penyakit yang wajib dilaporkan oleh semua negara.
Yang terbuat dari daging sapi dan kelapa muda.
Entah sih ya, kalau gue ya emang lebih seru sih kayak gitu sih. Yang ketiga
Desi Aritonang, Maria Oktober, Tangerang.
Karena sebelumnya kan ada pandemi COVID, ada PPKM, dan lain sebagainya.
Di Sumatera Barat survei indikator.
Gosal yang bukan Eric Gosal.
Jadi sejalan dengan pelayanan Indonesia 4.0, maka layanan tersebut memang berbasis aplikasi semuanya.